Indonesia. Dan kita harapkan tidak turun tetapi naik seperti tadi Pak Gubernur menyampaikan dari 1,3 juta ton menjadi 1,8 juta ton untuk Kabupaten Indramayu.
Saya juga ingin menyampaikan terima kasih kepada Bupati Sumedang dan seluruh masyarakat di Sumedang.
Yang telah merelakan airnya untuk mengairi.
Sawah-sawah yang ada di Indramayu.
Tadi Pak Bupati menyampaikan ikhlas Pak, ikhlas Pak.
Dan waduk ini dengan luas genangan 680 hektar bisa mengairi kurang lebih 4.280 hektar sawah yang ada di bawah.
Kita harapkan dengan banyaknya waduk-waduk yang telah dibangun di seluruh tanah air Indonesia.
Kita berharap produktivitas padi utamanya dan komoditas hortikultura dan yang lain-lainnya bisa naik.
Dan ketahanan pangan kita semakin baik.
Kemandirian pangan kita semakin baik.
Itulah tujuan utama dari dibangunnya waduk.
Selain memang waduk juga ada yang dipakai untuk wisata.
Untuk pembangkit listrik dan juga untuk penyediaan air baku.